Akhirnya setelah menempuh perjalanan sekitar 4 jam, saya tiba juga di Hong Kong.
Dan pemerintah Hong Kong memang telah mencabut pembatasan perjalanan bagi wisatawan.
Sehingga Anda bebas masuk ke Hong Kong tanpa isolasi, tanpa karantina, bahkan tanpa persyaratan vaksinasi COVID-19.
Anda hanya perlu melakukan tes antigen yang dilakukan 24 jam sebelum keberangkatan.
Kemudian menyimpan hasil negatifnya dalam foto selama berada di sini.
Nah, nanti nih kalau misalkan saya keluar dari bandara, saya juga nggak perlu pakai masker.
Karena pemerintah Hong Kong memang sudah mencabut aturan wajib masker sejak 1 Maret 2023 lalu.
Jadi saya bisa jalan-jalan keliling kota.
Hong Kong merupakan wilayah administrasi khusus yang terletak di sebelah timur muara Sungai Mutiara di pantai selatan Tiongkok.
Setelah 3 tahun dikepung pandemi, kota dengan populasi lebih dari 7 juta jiwa ini kembali bergeliat.
Sebelum semua pembatasan perjalanan dicabut pada akhir Desember 2021.
Hongkong termasuk wilayah yang sangat ketat menerapkan aturan pembatasan COVID-19 dengan zero COVID policy.
Masa karantina bagi wisatawan bahkan sempat mencapai 21 hari.
Kini daya tarik Hongkong bukan hanya menjaring wisatawan, tapi juga beragam ajang kelas dunia.
Salah satunya Art Basel yang digelar di Hong Kong Convention and Exhibition Center 23 hingga 25 Maret 2023.
Art Basel dikenal sebagai ajang seni paling bergengsi di dunia.
Art Basel adalah pameran seni kontemporer dan modern yang menampilkan karya dari lebih 170 galeri dari seluruh dunia.
Selain di Hong Kong, Art Basel juga digelar di Basel, Switzerland, Paris, Prancis, dan juga Miami, Amerika Serikat.

Saya berkunjung ke Gajah Gallery yang memiliki ruang pameran di Yogyakarta.
Jakarta, dan Singapura.
Galeri yang berdiri sejak tahun 1996 ini menampilkan karya seniman asal Asia Tenggara, termasuk Indonesia.
Di antaranya Yunizar, Igusti Ayu Kadek Muniarsi, Hadi Wirman Saputra, Rudi Mantovani, dan Mangu Putra.
Sayangnya, kali ini tidak ada seniman yang ikut hadir.
Menurut pendiri Gajah Galeri, Jasdeep Sandhu, karya seniman Indonesia selalu memiliki orisinalitas yang kuat.
Bagi pemilik galeri dan seniman,
Ajang seperti ini bukan sekedar pameran, namun juga pasar seni internasional.
Karya mereka menjadi semakin berharga saat dilirik calon pembeli.
The art market is very important. It
It's very important for the Indonesian artists to.
Survive because there isn't much support, infrastructural.
Support. Fairs like this trickle down.
It'll go down all the way to the kampongs in Indonesia.
Young artists, they feel inspired.
Bagi pengunjung, Art Basel menjadi wadah untuk mengekspresikan diri.
Lihat saja, banyak yang datang dengan dandanan yang khas dan unik.
Di sini, penikmat seni dari seluruh dunia berkumpul.
Because firstly, we haven't been able to visit Hong Kong for a very long time.
And also, I think it's the grandest Basel since maybe 3 years ago.
Yeah, it's a time to make friends from all over the world.
Also see what.
New in the market. And it's opportunity.

From all over the world and to share ideas and catch up on best practices.
So I plan on learning a lot, looking a lot, and hopefully buying a thing or two.
Instalasi seni berskala besar seperti ini juga menjadi sorotan di Art Basel.
Nah, ini adalah karya seorang artis asal Mongolia yang tinggal di Beijing bernama

dia menyiapkan karya seni yang berjudul fountain and garden dia buat tahun dua ribu dua puluh

Saya ingin menyampaikan bahwa setiap fungsi yang berubah-ubah sepanjang waktu.
Sehingga ia ingin menyampaikan bahwa saat ini apa yang kita lihat tidak sama dengan masa lalu.
Dan juga tidak sama dengan masa depan.
Selama berlangsung, Art Basel dikunjungi 86 ribu orang dari 70 negara.
Sementara Hong Kong mencatat kedatangan pengunjung sebanyak lebih dari 1,4 juta orang pada Februari 2023.
Jumlah ini meningkat 3 kali lipat.
Dibandingkan bulan Januari 2023 yang mencapai 500 ribu orang.